Berkat doa kalian berdua, aku sudah mendapatkan keris Ciung Wanara. Alhamdulillah, Gusti Prabu.
Telah mendapatkan pusaka itu. Dan sekarang kita harus menyusun rencana untuk menyerang.
Kerajaan Dewi Samudra untuk menyelamatkan putraku Walangsungsang. Sandika Gusti Prabu.

Ini pasti bukan kotak sembarangan.
Ini pasti kotak pusaka.

Sudah kuduga dia terpancing.
Sebentar lagi beliau datang, Syekh.
Terima kasih atas doa kalian.
Berkat doa kalian berdua.
Aku sudah mendapatkan.
Gusti Prabu telah mendapatkan.
Dan sekarang kita harus.
Untuk menyerang kerajaan Dewi Samudra.
Putraku Walang Sungsang.
Sandika Gusti Prabu.
Pertarungan adu jago.
Akan segera dimulai.
Kalian akan ditantang satu lawan satu.
Untuk menentukan pemenangnya.
Kalian akan mendapatkan tempat khusus di sampingku.
Apa yang sedang dilakukannya?
Ratu Dewi Samudra.
Untuk datang kemari.
Selamat datang, Nyai Dewi Samudra.
Wanita siluman itu lagi.
Jadi dia yang ada di belakang.
Sesa.
Jika wanita siluman itu ada di sini.
Aku harus berhati-hati.
Aku
jika anda bisa membandingkan

Aku
Kau bisa membantuku.
Dalam memilih panglima perang.
Aku harap kau bisa membantuku dalam memilihnya.
Jangan membuang waktu.
Tunggu, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Ada apa sih?
Sebaiknya kita tidak tergesa-gesa.
Bukankah Dewi Samudra melarang kita untuk berbuat apa-apa?
Kalau kita menyerang terlebih dahulu.
Dewi Samudra akan berbuat sesuatu.
Yang kita tidak harapkan.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Apa yang dikatakan Syekh Hasanuddin.
Gusti Prabu pertimbangkan kembali.
Keputusanku sudah bulat.
Aku harus menyelamatkan putraku Walang Sungsang.
Tekad bulat Gusti Prabu.
Kami siap membantu Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Kalau memang itu sudah menjadi keputusan Gusti Prabu.
Hamba bersedia untuk membantu dan melaksanakannya, Gusti.
mohon ampun gusti prabu
keputusan ku sudah bulat
Terima kasih, Syekh.
Aku minta kepada kalian berdua.
Untuk segera meminta bantuan.
Dan menghimpun kekuatan.